Pada teman-temannya. Ini adalah pai mango spesial untukmu, Tuan Kau. Astaga, terima kasih, Nyonya Conning. Dan ambil tumpukan ranting ini dan getah pinus.
Kau tidak pernah tahu di mana kau harus membangun sarang.
Terima kasih, Kauto. Aku akan merindukanmu, merindukan kalian semua.
Dan akhirnya, setelah mengumpulkan semua hadiah yang diberikan teman-temannya.
Tuan Kau terbang.
Tuan Kau terbang melintasi gunung dan sungai dan juga melintasi desa dan kota.
Melihat dunia untuk pertama kalinya.
Suatu hari, dia mendengar guntur dan kilat dan sepertinya akan turun hujan.
Dia segera berlindung di sebuah pohon.
Aku berpikir aku harus tinggal di sini malam ini.
Bukan ide yang bagus untuk terbang di tengah hujan.
Ketika Tuan Kau duduk di pohon, dia mendengar suara yang aneh.
Dia dengan cepat mengintip cabang-cabang untuk melihat dari mana suara itu berasal.
Ini akan hujan.
Makhluk apa ini?
Apakah mereka burung?
Tuan kau si burung gagak telah melihat burung merak untuk pertama kalinya.
Dan dia tidak bisa percaya betapa indahnya mereka.
Dia membandingkan bulunya yang hitam dengan bulu merak yang cerah, besar, dan berwarna-warni.
Dia tiba-tiba tidak suka menjadi seekor gagak.

Lihat aku, hitam dan jelek.
Aku ingin menjadi seperti mereka.
Sangat cantik dan menawan.
Jadi Tuan Kau mengawasi burung-burung merak siang dan malam.
Dia tidak bisa memikirkan hal lain selain menjadi burung merak.
Tapi bagaimana caranya? Dia mulai makan buah seperti mereka, menari seperti mereka.
Dan suatu hari dia mendapatkan sebuah ide.
Yang indah.
Sejak hari itu, Tuan Kau mulai.
Mengumpulkan bulu-bulu merak yang jatuh.
Dan setelah cukup banyak mengumpulkan.
Ia mengambil getah pinus.
Yang diberikan oleh Kautol kepadanya.
Dan menempelkan bulu bulu itu di ekornya.
Sekarang aku sudah menjadi burung merak.
Saatnya untuk pulang. Yuk.
Berpikir kalau sekarang dia adalah seekor merak.
Tuan Kau terbang kembali ke rumah.
Dan memanggil semua gagak lainnya.
Dan segera berkumpul di sarang Tuan Kau.
Selamat datang kembali, Tuan Kau.
Kami gagak-gagak sungguh merindukanmu.
Tapi sekarang aku bukan lagi gagak jelek.
Aku sudah menjadi burung merak yang cantik.
Tapi kau juga gagak.
Bagaimana bisa kau menyebut gagak jelek?
Terima kasih, tetapi aku seekor merak.
Aku hanya akan makan buah.
Gagak yang lain tidak menyukai perilaku Tuan Kau.
Mereka memutuskan untuk meninggalkannya sendirian.
Tapi tetap saja Tuan Kau tidak mengerti apa yang terjadi.
Suatu hari dia mengambil keputusan.
Kenapa aku harus tinggal bersama mereka?
Tempatku adalah dengan burung merak.
Akhirnya Tuan Kau pergi untuk tinggal bersama dengan burung-burung merak.
karena aku sudah menangis
aku harus memperbaiki diri
aku harus menangis
aku harus menangis
aku harus menangis
Aku sekarang seekor merak.
Kupikir aku bisa tinggal bersama kalian.
Burung-burung merak saling berkonsultasi dan membiarkan burung merak yang aneh ini untuk tetap tinggal.
Tapi suatu hari hujan mulai turun dan bulu bulu merak Tuan Kau jatuh.
Kau bukan merak.
Tentu saja aku seekor merak.
Aku makan seperti kalian.
Aku tinggal bersama kalian.
Aku bahkan punya bulu yang cerah dan berwarna warni seperti kalian.
Bulu seperti kita.
Kau seekor gagak.
Tidak, tidak, tidak.
Bulu hitam legamu membuatmu terlihat sangat tampan.
Burung-burung merak itu mengagumi bulu hitam gagak yang sangat indah.
Tapi Tuan kau tidak bisa mempercayainya.
Bulu bulumu sangat indah dan juga kau bisa terbang tinggi di langit.
Karena bulu kami panjang, kami hanya bisa terbang sangat rendah.
Kami berharap kami bisa menyentuh langit sepertimu.
Kau meninggalkan keluargamu yang cantik dan teman-teman gagak dan datang ke sini hanya untuk menjadi seekor merak?
Berbahagialah untuk siapa dirimu.
Akhirnya, Tuan Kau menyadari kebodohannya dan pulang ke rumah.
Aku tahu kau marah padaku dan aku pantas menerimanya.
Aku berusaha menjadi yang bukan diriku dan dalam prosesnya aku juga kehilangan keluarga dan temanku sendiri.
Jadi kau masih ingin pai manggaku?
Aku sangat lelah hanya memakan buah beri setiap saat.
Aku minta maaf semuanya.
Aku adalah seekor gagak dan tidak peduli berapa banyak bulu yang kupasang.
Aku tetap gagak.
Selamat datang kembali.
Dengan bergaya seperti seseorang, meniru gaya makan seseorang, dan gaya hidup seseorang, tetap saja kita tidak akan menjadi mereka.
Hal terbaik untuk dilakukan adalah bahagia dengan diri kita sendiri.
Karena tidak peduli siapa kita, kita istimewa dan lebih baik daripada orang lain dengan cara kita sendiri.